Terima kasih Anda masih bersama kami di After 10.
Jakarta masih menjadi lahan mencari nafkah bagi mereka yang sudah putus asa di kampung halaman.
Bermodal nekat tanpa ijazah, segala celah digunakan untuk mencari rupiah.
Securuk lahan kosong jadi tempat tinggal sementara.
Tiga kali datang ke Jakarta, dua kali tertangkap saat razia gembel dan pengemis.
Sosok Prima yang putus asa tidak ada pekerjaan di kampung halaman, Jepara, Jawa Tengah.
Bermodal nekat hingga tertangkap dan akhirnya masuk panti sosial.
Ia datang ke Jakarta soliter, sama seperti gelandangan dan pengemis lainnya.
Ke Jakarta berbekal apa sebenarnya? Modalnya apa sih, Mas? Modal nekat. Kenapa masih nekat? Ya di kampung banyak hutang. Nah, Ya, di kampung nggak punya kerjaan. Masih mau ke Jakarta kalau kondisinya kayak gini? Kalau di kampung nggak ada kerjaan ya masih di Jakarta cari yang lebih baik.
Masih cari, kan saya ambil ini kan ambil cari.
Sebelumnya hari puasa saya pulang jualan Aqua.
Malamnya itu ya jalan lah.
Tapi memang menghasilkan uang di Jakarta lebih banyak dibanding di kampung.
Kalau di kampung nganggur.
Tidak ada uang.
Biasa sebulan di kampung dapat uang berapa?
Kalau waktu panen padi ya kerja.
Kalau enggak ya. Dulunya sih enggak, dulunya kerja.
Sekarang kan bangkrut saya.
Ini masih tanggungan BRI punya.
Suruh bayar tidak punya uang juga.
Terpaksa Jakarta lagi.
Jakarta membuka pintunya bagi siapa saja.
Tapi dengan sedikit catatan.
Memiliki modal cukup, baik uang maupun keterampilan.
Bagi yang tidak punya modal, hidup seperti ini dilakoni.
Tinggalnya dari tahun 92 sampai sekarang.
Kerjaan saya pemulung.
Kadang-kadang jahit karung gitu kan.
Rumah saya di sini nih.
Tempat tinggal saya nih di sini nih.
Nih, tempat tinggal saya di sini.
Tempat saya di sini nih tuh, gubuk.
Di Gubuk Derita.
Pengen pulang kampung nggak punya modal kan gitu.
Nggak punya duit.
Ya lagi nyari duitnya lagi keadaan begini ya kan.
Terus lagi musim bongkaran mulu.
Boro-boro bakal nyimpen.
Bakal makan aja susah.
Ya terpaksa bertahan di Jakarta gitu.
Pengennya sih kalau punya ongkos pengen pulang.
Ya, memang saya usahanya di Jakarta gitu kan.
Habis di kampung mau usaha apa?
Di kampung nggak punya perterampilan.
Nggak punya ini, bisanya ya di Jakarta ini.
Paling usahanya kalau kita nggak punya modal ijazah.
Carinya itu aja udah, nyari botol-botol gitu kita kumpulin.
Kalau nggak punya ijazah ya nggak diterima.
Pingin sih saya kerja, pengen kayak orang-orang yang lain gitu kan.
Biar tempat tinggalnya jangan di sini. Gitu.
Kalau kita udah kerja kan bisa bayar kontrakan.
Bisa untuk nyokolin anak, jajan.
Gitu ya kan.
Kalau keadaan kayak gini.
Mau makan aja kita harus mulung dulu.
Bersihin botol dulu, baru kita timbang, baru dapat duit.
Gitu. Banyak yang juga.
Slamet Riyadi tinggal di tenda ini bersama istri, anak, dan orang tuanya.
Bising dan bahaya kereta yang melintas setiap menit terpaksa dijalankan, entah sampai kapan.
Jaraknya hanya sekitar 2 jengkal dari tempat saya berdiri.
Tetapi 1 meter dari tenda darurat ini tempat tinggal bagi mereka yang tidak memiliki modal maupun skill atau keterampilan yang cukup untuk tinggal di Jakarta.
Inilah kenyataan setiap harinya.
Sudut-sudut Jakarta digunakan bagi mereka untuk tinggal setiap hari.